Semarang, Semarang. Cirebon.
Semarang.
Kang Cecep jadi datang ke sini?
Kira-kira Kang Cecep bakal ngebela siapa?
Kita atau Tony sama Boy?
Sebenarnya kenapa Tony sama si Boy keluar?
Mereka gak cocok sama kita.
Kita juga gak cocok sama mereka.
Tony bukannya bos, kok dia yang keluar?
Kita harus tetap waspada.
Tanggung jawab kita.
Sekarang kita harus gimana?
Tindakan Otang itu makar.
Kamu tahu makar nggak?
Kalau nggak tahu bilang aja nggak tahu.
Gak usah gengsi.
Tahu pemberontakan kan?
Jadi kita harus gimana?
Bilang sama Kang Cecep, kamu diusir Otang.
Saya atau kita? Bilang.
Kamu diusir Otang karena mencoba menghalangi Otang.
Kamu ngerti nggak?
Dompet saya kok nggak ada?
Boy sekarang udah gak di terminal.
Di terminal ada pemberontakan.
Tony dihajar Otang.
Otang paling susah dikasih tahu.
Bawaannya mau nentang terus.
Mungkin Otang ada ambisi buat jadi bos terminal.
Saya nggak minat buat jadi bos.
Kerja biasa aja.
Terus siapa yang jadi bos?
Gak perlu ada bos.
Seperti sebelum ada Tony.
Uang retribusi dari setiap kendaraan.
Ke pengelola terminal.
Dia mau nanya ke Otang dulu.
nomor yang anda tuju
Yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Otang nggak bisa ditelepon. Sekarang mungkin.
HP-nya sengaja dimatiin.
Mungkin takut ditelepon sama Aa.
Boy kemungkinan nelpon Kang Cecep.
Ngelaporin masalah di sini.
Tapi menurut versi dia.
Otang HP-nya mati.
Jadi Aa sekarang belum bisa bilang apa-apa.
Aa mau ketemu sama Otang.
Sama Tony juga, bertiga.
Kalau Tony, dia sih standby aja.
Yaudah gitu aja dulu.
Kalau A udah bisa kontak Otang.
ketemu sama otang
ketemu sama otang
ketemu sama otang
ketemu sama otang
ketemu sama otang
ketemu sama otang
ketemu sama otang
Sudah nengokin Gobang?
Badannya belum beradaptasi sama kerjaannya.
Otot sama sendinya kaget.
Seharian ngangkut bata sama adukan.
Nggak usah dibawa ke dokter.
Panggil tukang urut.
Mah, Neng mau kuliah.
Kamu jam segini udah pulang?
Baru mau berangkat nih.
Ya udah, sekarang ganti baju terus makan.
bapak ada dengan enggak
Apa kabar, Ben?
Dagangan kamu lancar?
Basa basi, pakai nanya kabar saya dulu.
Kan gak enak.
Saya hari ini belum ketemu Saeb.
Saya sama seperti kamu.
Pengennya Saeb insap.
Tapi gimana caranya?
Kalau yang aku tahu, yang namanya promosi itu harus jalan terus.
Bahkan ketiga produk kita sudah populer.
Berarti harus keluar biaya promosi terus.
Makanya saya mau ketemu Saeb.
Mau kamu kasih nasihat?
Masalahnya justru Saeb nggak.
Mau ketemu kamu.
Karena dia tahu.
Kamu bakal ngasih dia nasihat.
Lagi pengen telepon aja.
Kamu bukannya lagi sibuk kerja?
Sekarang sih lagi nggak ada yang dikerjain.
Roy, ada tamu baru masuk.
Iya, selamat kerja.
Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang.

Kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Kelapa. Ledang.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik. Semarang, Semarang.
Semarang. Tasik.
Sekarang kita kekurangan orang.
Coba tanya Emen, dia mau balik lagi ke terminal nggak?
Lagi sibuk, men?
Gak, biasa aja.
Kamu mau balik lagi ke terminal?
Gak ah, saya di sini aja.
Memangnya kenapa kamu nawarin saya balik lagi terminal?
Tony sama Boy keluar.
Tony dihajar Otang.
Boy solider, ikut keluar.
Soalnya yang ngajak dia ke terminal, Tony.
Junaidi masih nyari saya.
Bukan cuma Junedi yang nyari kamu.
Tapi ada yang lain.
Kemarin orangnya ke sini.
Berdua, badannya besar-besar.
Yang satu saya pernah ketemu.
Udah.
Udah lama sekali.
Saya nggak tahu namanya.
Kalau yang satu orang lagi namanya Cecep.
Dia suruh saya nyatet nomornya.
Terus nyuruh saya ngasih tahu dia.
Kalau ketemu sama kamu lagi.
Ada urusan apa?
Tony sama Boy keluar.
Di terminal kurang orang.
Jack tadi nawarin saya buat balik lagi ke sana.
Kalau Emen gak mau.
Halo, kamu sibuk nggak?
Lagi di tempat kerja?
Kamu betah di sana?
Mau balik lagi ke terminal gak?
Kenapa kamu ngajak saya balik ke terminal?
Tony sudah keluar.
Soalnya yang ngajak dia ke terminal, Tony.
Tony nyuruh orang buat ngerampas HP Otang.
Katanya Otang kalau kerja suka sambil teleponan.
Terus Otang tahu.
Tadi katanya dihajar sama Otang.
Terima kasih, Jack.
Saya di sini aja.
Oke, gak apa-apa.
Acai juga gak mau.
Kang Cecep kan waktu itu udah setuju kita coba dulu sama 3 bulan.
Kita baru jalanin beberapa hari.
Waktunya masih terlalu pendek buat ngambil kesimpulan.
Promosi kita efektif atau enggak.
Kalau kamu ngasih tahu ke orang yang namanya Cecep itu.
Berarti kamu nyelakain temen sendiri.
Kamu sendiri yang bikin masalah.
Bikin masalah apa?
Itu namanya bikin masalah.
Sekarang dia udah punya usaha cuci motor.
Didan sekarang jualan.
Ki.
Mau balik lagi ke terminal gak?
Kita pulang dulu yuk, Teh.
Mau ke mana buru-buru?
Mau balik lagi ke kantor?
Saya mau membuka kembali Academy of Bandung Copet.
Maka akan menjadi A, B, C.
Didan mulai masuk besok.
Dia cuma jualan aja.
Tinggal bilang aja sama bosnya.
Kalau dia nggak lanjut jualan.
Saya permisi dulu.
Salam buat Junaidi.
Dulu dia udah ngajarin saya keahlian nyopet.
Dan apa yang dulu dia ajarkan ke saya.
Karena saya masih tetap jadi copet sampai hari ini.
Gak usah ketemu saya.
Gak usah kasih nasihat.
Nasihat yang dulu-dulu.
Itu sudah cukup.
Barusan Saeb ke sini.
Kalau ada yang nyari dia.
Yang dua orang itu.
Kalau saya ngasih tahu mereka ketemu Saeb lagi.
Saya nyelakain teman sendiri.
Saeb katanya mau membuka kembali.
Academy of Bandung Copet.
Terus dia titip salam ke kamu.
Dulu kamu udah ngajarin dia keahlian nyopet.
Dan apa yang dulu kamu ajarkan ke dia.
Karena dia masih tetap jadi copet.
Sampai hari ini.
Gak usah ketemu dia.
Gak usah ngasih nasihat.
Nasihat yang dulu-dulu.
Itu sudah cukup.
A, udah kontak sama Otang?
Nomornya nggak bisa dihubungi.
Kayaknya Otang ganti nomor.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Ledang, kelapa, kelapa.
Saya kasih tahu Otang.
Aku kan?
Lain.
Memangnya kamu ada keperluan apa?
Ada keperluan pribadi.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tang, Kang Cecep tadi nelpon kamu ke nomor yang lama. Coba telepon balik.
Iya, gara-gara pernah dirampas.
Ketemu lagi di tukang loak. Kartunya udah nggak ada.
Temennya Tony disuruh Tony.
Kenapa Tony nyuruh orang ngerampas HP kamu?
Katanya biar kalau kerja nggak sambil teleponan.
Memangnya kamu kalau kerja suka teleponan?
Waktu itu satu hari pernah ada beberapa orang yang nelfon, tapi nggak pernah lama.
Sekarang Tony sudah keluar.
Saya suruh keluar.
Dia bukan cuma bikin kesal saya, tapi juga bikin kesal teman teman yang lain.
Boy kamu suruh keluar juga?
Kalau Boy, kemauan sendiri.
Boy solider sama Tony karena Tony yang ngajak dia balik lagi ke terminal.
Besok saya main ke terminal.
Kenapa mulut kamu ditutup? Kayak mau ngerampok aja. Bibir saya lagi jeding, malu. Kenapa?
Kamu gak ngelawan?
Kalau saya lawan, nanti teman temannya ngeroyok.
Iya, dia beraninya memang main keroyokan.
Kalau gitu nanti dia kita bales. Kita keroyok.
Jangan cuma bertiga, kurang rame.
Halo.
iya aku sudah pulang
Udah.
Baru aja keluar.
Sama, aku juga udah pulang, baru aja keluar.
Memangnya kamu gak sibuk?
Kan udah pulang, masa masih sibuk?
Mau ketemuan di mana?
Kang Cecep belum bilang jamnya. Kamu standby aja.
locengnya lokasi baru ya

Aku sakit, sekarang udah lumayan.
Nggak ke dokter?
Enggak, cuma diurut aja.
Wah, datangnya bisa pas.
Berarti kerjaan proyek bangunan.
Nggak sesuai buat Kang Gobang.
Sebetulnya sesuai aja.
Cuma badan saya aja yang belum bisa menyesuaikan.
Nggak pengen kerja yang lain?
Kalau kerja kantor atau di pabrik.
Faktor umur, latar belakang pendidikan.
Kayaknya bikin saya sulit dipertimbangkan.
Apalagi kalau ketahuan.
Pernah jadi penghuni LP. Sudah pasti ditolak.
Kamu kangen sama aku ya? Enggak, biasa aja. Kalau aku sih kangen sama kamu. Masa? Iya. Kamu beneran gak kangen sama aku? Biasa aja, cuma lapar.
Silahkan. Ya, terima kasih. Ayo makan.
Seminggu 2 minggu ini masih di sini.
Saya sebetulnya pengen pulang kampung juga ke Sukabumi.
Thank you.
Bye.
Boleh ikut duduk?

dan selamat datang ke bali
Aku
Aku
tasik tasik tasik
Thank you.
tasik tasik tasik
Dida nanti di sini.
Atau di jalur bis.
Di jalur bis.
Dia akan gantiin Boy.
Kasih tahu Tony.
Suruh ke terminal sekarang.
Berangkat ke terminal sekarang.
Kang Cecep jadi datang ke sini?
Kira-kira Kang Cecep bakal ngebela siapa?
Sebenarnya kenapa Tony sama si Boy keluar?
Mereka gak cocok sama kita, kita juga gak cocok sama mereka.
Tony bukannya bos, kok dia yang keluar?
Sekarang kerja dulu.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik. Semarang.
Kelapa.

kelapa kelapa kelapa
Kelapa, kelapa. Ledang. Kelapa. Ledang. Kelapa, kelapa, kelapa.
Boy kan saudaranya Kang Cecep.
Kalau nanti Boy yang dibela gimana?
Boy itu saudaranya Kang Cecep kalau di rumah.
Kalau di sini beda.
Yang diajak Kang Cecep ketemu Kang Mus.
Itu jaminan Kang Cecep.
Bakal berpihak ke kita.
Minimal Kang Cecep bakal objektif.
Dia pasti lihat dulu masalahnya.
Otang emang udah ngajar Tony.
Tapi menurut saya.
Tony udah keterlaluan.
kang cecep udah sampai
kemudian gradal fiya
tentang pasangan ini
jadi suatu waktu waktu
pak neo bilek sheepenang
untuk keputusan magabali bro
mereka harus memnasrup dominan
bea ciudad yang duit
Halo.
Tadi udah berangkat kerja.
Yakin udah sehat?
Atau maksain diri?
Kayaknya maksain diri.
Belum kelihatan benar-benar fit.
Tapi udah kerja lagi.
Gak enak sama mandor katanya.
Kang Cecep bilang ketemu di jalur bis.
Dia udah di parkiran.
Latihan hari ini cukup.
Sekarang waktunya kalian kerja.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kita tunggu Tony.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kenapa mukanya ditutup gitu?
Mungkin dia malu.
Dia kan mukanya nggak jelek.
Mukanya nggak jelek.
Tapi dilihatnya ngeselin.
Kemarin kenapa nggak masuk?
Kenapa nggak ngasih kabar?
Nggak ada yang bisa saya suruh ke sini, Pak.
Kemarin saudara saya juga sakit.
Saya cuma tinggal berdua, Pak.
Saya numpang di rumah saudara.
Saya nggak tahu nomor HP Bapak.
Kalau ada apa-apa.
Saya mau nyari kertas sama pulpen dulu, Pak.
Langsung aja masukin ke daftar kontak HP kamu.